Maafkan aku, Mila. Bukannya aku nggak mau cerita soal Fadil ke kamu. Tapi aku harus bicara.
Aku. Fadil malah jadi benci sama kamu juga. Aku nggak mau. Mas, saya numpang neduh di sini ya. Iya, Mbak. Cantiknya kehujanan ya. Kenapa sayang? Kamu senang? Senang dibawa mama jalan.
Jalan. Makanya gitu dong, sembuh sakitnya ya. Nggak boleh sakit lagi. Ya, bentar lagi kita jalan lagi ya. Kalau hujan.
Udah reda. Mas, ngapain sih ngeliatin saya? Naksir? Nih lihat nih, saya udah bawa anak.
Mbak. Apaan sih ah? Edo kurang ajar. Keterlaluan kamu, Do. Awas kamu, Do.
Mana, Bang? Ih, Mas apa-apaan sih? Lepasin saya dong, Mas. Eh, kamu tuh jangan kurang ajar ya, lepas nggak? Edo, kok kamu senyum-senyum gitu sih? Coba Mama lihat deh, Ma. Mama lihat, Ma, iklan yang Edo bikin di koran, Ma. Lihat dong. Praktis banget kan, Ma? Dengan kayak begini, Edo nggak perlu lagi cari
Indi, tapi masa yang menceraikan Indi buat Edo, Ma. Ya Allah, Edo. Apa tindakan kamu itu nggak
Terlalu ekstrim. Mama takut, Dok. Kalau Indi itu makin tertekan, terus dia jadi tambah nekat. Salah dong, Ma. Justru tuh Indi akan balik ke sini dengan sendirinya, Ma. Dia tuh pasti akan
Capek, Ma. Dikejar-kejar sama orang-orang. Edo, Mama bukan nakut-nakutin kamu ya. Tapi Mama minta supaya kamu waspada dan jangan bertindak gegabah. Do, Mama khawatir semua tindakan kamu itu menjadi
Telepon, Ma. Pasti dari orang yang nemuin Indi, Ma. Sebentar ya, Ma. Halo?
Dengan Edo Putra di sini. Edo, kamu tuh keterlaluan ya.
Kamu tuh licik, tau gak? Licik. Alhamdulillah, Indi. Akhirnya kamu sendiri yang nelfon aku. Kamu ada di mana sekarang? Dengar ya, Dok. Di mana pun aku berada, aku nggak akan ngasih tahu kamu. Sekarang aku tanya sama kamu. Apa maksudnya kamu bikin iklan kayak gitu, ha? Apa maksudnya? Kamu tuh nggak rela banget sih aku ngerawat anak aku sendiri. Indi, dengerin aku ya.

udah kamu jangan aneh aneh dik
Ngomong apa, Dok? Ini tuh benar-benar.

Ini aku Fadil. Aku suami kamu, Mila, bukan dia. Kak, kok bengong? Ayo masuk. Oh, iya, Nak, ayo. Tovan, Tovan, kenapa sih kamu jadi seperti ini, Nak? Ma, Ma. Fadil, Tovan, Fadil, Tovan. Tovan kenapa? Tadi katanya Tovan udah sadar. Iya, tadi Tovan sudah sadar, tapi sekarang Tovan. Terus kenapa Tovan masih pingsan lagi, Ma?
Waktu Taufan sadar, Taufan memanggil-manggil Kamila. Dia ingin bertemu.

Lalu Taufan memaksa bangkit dari tempat tidurnya untuk ketemu dengan.
Kamila. Dan akhirnya... Enggak, Ma. Aku mau ketemu sama Kamila. Enggak, Nak, enggak. Kamu nggak boleh turun dari tempat tidur dulu, sayang. Enggak, aku harus ketemu sama Kamila. Jangan halangi. Udah, kamu jangan aneh-aneh deh.
Kamu itu baru sadar. Aku harus ketemu sama Kamila. Jangan. Enggak, kamu nggak boleh pergi. Aku mau ketemu sama Kamila, Ma. Udah, tolong dengarkan Mama. Kamu jangan paksa.